Jenazah pasien positif COVID-19 ditolak di beberapa daerah ketika hendak dimakamkan.
Warga khawatir virus yang ada dalam tubuh jenazah menular dan mencemari lingkungan.
Sebenarnya, pemerintah sudah membuat pedoman merawat jenazah sampai pemakaman.
Sehingga bisa mengurangi potensi penularan.
Dalam pedoman tersebut, jenazah pasien positif COVID-19 dibungkus dengan kantong atau plastik yang tidak mudah ditembus.
Tujuannya agar tidak menulari petugas dan mencemari lingkungan.
Petugas yang terlibat, baik medis maupun di pemakaman, wajib menggunakan alat pelindung diri atau APD.
Virus corona bisa mati seiring pembusukan pada mayat.
Jadi virus ini sebenarnya suatu jenis kuman atau bakteri yang mudah rentan mati.
Dan jenisnya adalah yang tidak sempurna.
Seperti virus-virus HIV, virus yang lain.
Oleh karena itu berkembangnya perlu inang.
Inangnya ini manusia.
Ketika inangnya itu sudah mati, maka virusnya ikut mati juga.
Jadi artinya tidak mungkin berkembang lagi.
Dan perlu diwaspadai pula bahwa kalau itu masih menularkan itu bukan karena virusnya.
Tapi mungkin masih ada bagian-bagian cairan darah yang masih belum secara utuh itu belum kering lah.
Guru Besar Biomolekuler Universitas Airlangga Surabaya.
Profesor Hoirul Anwar Nidom mengungkapkan.
Berkaca dari perilaku virus, setidaknya dibutuhkan waktu 30 sampai 40 hari sampai virus benar-benar mati seiring dengan pembusukan jasad.
Meski begitu, ia menyarankan pemerintah untuk melakukan penelitian khusus terkait hal ini dengan cara otopsi.
Untuk memahami suatu virus atau suatu kuman penyakit.
Wabah terbaru.
Kemudian pihak medis bisa langsung melakukan otopsi terhadap jenazah tersebut.
Ini dalam rangka untuk mengetahui bagaimana suatu perjalanan infeksi suatu virus.
Dalam hal ini COVID, yang menginfeksi seseorang.
Ini sangat penting untuk mencegah penularan kepada orang lain yang masih sehat.
Selain soal medis, ada juga masalah yang berkaitan dengan persyaratan agama.
Kementerian Agama juga sudah membuat pedoman pengurusan jenazah sampai ke liang lahat.
Meski dibungkus plastik atau peti kayu, pengurusan jenazah ini tetap sesuai syariat.
Jenazah pasien COVID-19 setelah dikafani sesuai dengan syariat Islam, paling tidak rangkap 3 sampai dengan 5.
Kemudian dilapisi atau dibungkus dengan plastik, tidak dapat tembus air.
Dapat juga jenazah ditutup dengan bahan kayu atau bahan lain.
Yang tidak mudah tercemar.
Jenazah yang sudah dibungkus tidak boleh dibuka kembali.
Kecuali dalam keadaan mendesak seperti untuk kepentingan otopsi.
Itu pun hanya boleh dilakukan oleh petugas.
Keluarga bisa melihat jenazah ketika hendak dimasukkan ke kantong dengan menggunakan APD.
Lokasi penguburan juga disarankan 50 meter dari sumber air tanah dan 500 meter dari pemukiman terdekat.
Kemudian, seluruh peralatan, ruangan, dan petugas yang terlibat harus disterilkan. Miftah Farid, Gancar Wicaksono.